Pengungkapan kasus kematian Brigadir Yosua di rumah dinas mantan Kadiv Propam Polri Irjen Ferdy Sambo juga terus bergulir.
Dan yang terbaru, Ferdy Sambo sudah ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus ini.
Dan fakta-fakta terhadap kasus ini terkuaknya ini sangat dinanti oleh publik.
Kita sudah terhubung dengan Ketua Komnas HAM Republik Indonesia Ahmad Taufan Damanik.
Selamat malam Pak Taufan.
Pak Taufan, ini yang terbaru kita sama-sama tadi sudah mendengarkan bahwa Kapolri
Jenderal Polisi Listyo Sigit sudah mengumumkan atau menetapkan, menyatakan bahwa Ferdy Sambo sebagai tersangka atas kematian Brigadir Yosua.
Bagaimana kemudian pandangan Komnas HAM terkait dengan hal ini? Saya harus tanyakan itu terlebih dahulu.
Ya, kami tetap mendukung satu proses penegakan hukum yang seterang terangnya ya.
Jadi artinya begini, yang salah ya salah gitu.
Itu kan komitmen kita sejak awal.
Dan komitmen kita bersama juga dengan Pak Wakapolri sebagai penanggung jawab dan Pak Irwasum dulu sebagai ketua tim.
Juga dengan Pak Mahfud sebagai wakili pemerintah.
Itu yang kita mau.
Dan dari awal memang agak kesulitan ya.
Sama dengan penyidik juga mengalami kesulitan.
Karena seperti kita katakan, banyak hal yang ganjil ya.
Sejak awal dirilis, kemudian keterangan keterangan satu dengan lain tidak sinkron.
Meskipun memang kita harus secara hati-hati.
Sama dengan Barada E di penjelasan pertama kan pada kami mengatakan seperti ini, seperti ini, seperti ini begitu ya.
Tembak menembak katanya kan gitu.
Tapi kan banyak yang tidak sinkron.
Ya, oke, kita dengarkan dulu.
Tapi kita kejar lagi misalnya untuk CCTV.
CCTV-nya kemudian bermasalah.
Alat komunikasinya bahkan sampai hari ini juga belum sepenuhnya bisa dikumpulkan.
Karena ada beberapa yang tidak diketahui keberadaannya.
Dalam hal ini saudara Joshua gitu.
Jadi itu memang sejak awal mengindikasikan memang ada langkah-langkah yang sistematis untuk mengaburkan masalah ini.
Menghilangkan ya jejak lah gitu.
Akan kesulitan untuk mengungkapnya.
Tapi dengan kerja keras semua pihak akhirnya terbuka gitu.
Apa yang kemudian sempat diungkap oleh Komnas HAM sebelumnya dan yang baru saja Pak Taufan sampaikan ini.
Sejalan dengan apa yang tadi disampaikan oleh Kapolri ya.
Bahwa ada upaya.
Untuk menghilangkan barang bukti.
Merekayasa fakta yang ada.
Mengaburkan fakta fakta yang ada.
Sehingga akhirnya ke proses menghalang halangi proses penyidikan begitu ya.
Penyelidikan, penyidikan yang ada.
Sehingga penanganannya menjadi lambat.
Kalau membahas terkait dengan hal ini.
Komnas HAM hasil temuannya seperti apa sejauh ini, Pak?
Ya, pertama sudah saya angkat sejak minggu lalu.
Bahkan sebelumnya kan.
Saya nggak punya banyak berapa hal indikasi gitu.
Tapi saya munculkan satu hal.
Yang membuat orang heboh.
Keterangan satu dengan lain itu nggak sinkron.
Makanya saya katakan ini pasti ada sesuatu yang aneh di sini.
Dan terus ditindaklanjuti oleh tim sus dan timnya Irsus itu.
Dan benar kan itu.
Beberapa hari yang lalu Pak Kapolri menyampaikan.
Bahwa ada langkah langkah yang sistematis untuk menghilangkan CCTV.
Karena itu akan memberikan semakin terangnya peristiwa.
Jadi tidak lagi bergantung pada keterangan beberapa orang saja di situ.
Menembak itu keterangan siapa?
Ricky aja nggak lihat.
Sesungguhnya seperti apa.
Kayak gitu kan?
Nah, kalau cuma begini yang ada.
Ini kan akan kesulitan.
Nah, tetapi kalau
Misalnya alat bukti pendukung lain.
Termasuk CCTV dan alat komunikasi ditemukan.
Nah, sekarang dikejar itu oleh penyidik.
Dan dapat misalnya.
Keterangan yang tadinya.
Seperti yang disampaikan di awal di Komnas HAM kan berubah.
Karena Baradae menyadari bahwa kalau dia.
Mempertahankan keterangan itu.
Dia justru akan terjebak menjadi pelaku tunggal.
Yang saya katakan berapa lalu.
Ya, batin saya tidak bisa menerima.
Karena waktu saya berbicara sama dia.
Punya perasaan bahwa anak semuda ini.
Apa punya kemampuan dan punya motif.
Untuk melakukan tindakan pembunuhan seperti ini.
Rasanya sih tidak.
Walaupun kemudian dia buat keterangan.
Ya tentu semua keterangan orang yang.
Yang kita minta keterangan.
Yang harus kita catat kan.
Tetapi kan bukan berarti keterangan itu kita.
Lantas percaya, saya katakan.
Kita cari lagi.
Nah.
banyak hal hal yang punya singkron
Termasuk tadi ada indikasi-indikasi ya.
jejak komunikasi itu.
Mengindikasikan ada langkah-langkah.
Untuk membangun satu skenario.
Untuk kemudian itulah yang akan dikatakan. Gitu.
Dengan apa yang sudah di.
Yang ya, dalam bahasa lainnya.
Diasup ke kepala mereka.
Saya kira itu yang.
Mengubah keadaan ini.
Menjadi lebih terang sekarang.
Dan harapannya bisa segera terungkap ya.
Fakta-fakta yang
Terjadi itu seperti apa?
Ini menjadi satu hal yang juga.
Dipertanyakan oleh sejumlah pihak.
Apakah Komnas HAM
Dalam hal ini sudah mengetahui.
Apa motif yang.
Kemudian kalau kita dengar.
Tadi pernyataan dari Kapolri.
Tindakan yang dilakukan.
Kepada Brigadir Yosua ini.
Diperintahkan oleh Verdi Sambo.
Apakah kemudian Komnas HAM sudah
Tahu jawabannya apa sih.
Motifnya sebenarnya?
Hingga ada perintah tersebut.
Oleh atau dieksekusi langsung.
Yang sekarang sudah muncul di permukaan.
Kan spekulasi ya.
Soal apakah ada.
Adanya kekerasan seksual itu.
Atau hal-hal lain.
Tetapi sekali lagi.
Memang ini tidak mudah.
Saya bilang berkali-kali.
Orang kan mau simsalabim aja.
Kalau sudah berkaitan dengan.
Isu kekerasan seksual.
Satu tata cara.
Yang diatur oleh standar hak asasi manusia.
Mau percaya nggak percaya.
Dengan orang yang mengaku dia sebagai korban.
Untuk menghormati itu.
Maka ada prosedur prosedur tertentu.
Termasuk misalnya asesmen dari.
Atau perawatan dari.
Atau yang lain-lainnya.
Karena itu memang jadi butuh waktu.
Untuk mencari kebenaran.
Apakah ini bisa menjadi motif?
saudara Joshua ini.
Ya memang sekali lagi.
Kita harus bisa bersabar untuk itu.
Dalam rangka mencapai tujuan.
Untuk mencari motif.
Ada berapa prinsip-prinsip.
Hak asasi manusia.
Nggak boleh juga begitu.
Berjalan sesuai dengan.
Hukum yang berlandaskan.
Pada hak asasi manusia.
Tapi sempat dinyatakan.
Apa yang membuat
Dia mendapatkan tugas tersebut?
Oh, waktu dia ditanya.
Kemudian malah dia ditembak.
Seperti itu aja.
Berkali-kali saya katakan.
Baradae itu tidak pernah.
Menyatakan kepada kami.
Bahwa dia menyaksikan.
Tapi apakah kalau satu saksi saja
Itu tidak terjadi.
membuka masalah ini.
Bersabar kita untuk.
Saya kira nanti akan terbuka juga.
Apakah memang motif itu.
Dugaan kekerasan seksual.
Atau mungkin ada motif lain.
Tapi yang jelas sekarang.
Sudah jelas tersangkanya.
Siapa melakukan apa.
Siapa yang merintahkan?
Dalam waktu dekat.
Juga akan terbuka.
Tapi sekali lagi.
Dalam membuka itu.
Jangan sampai kita.
Hak asasi manusia.
Jadi dalam proses.
Prinsip keadilan.
Tapi jangan sampai mengabaikan.
Hak asasi manusia yang ada.
Tadi Bapak sempat menyinggung.
Yang merupakan istri dari.
Perkembangannya seperti apa, Pak?
Apakah kemudian nantinya
Terkait dengan hal ini.
Pendampingan tadi Bapak.
Karena kami mendapatkan informasi.
Bahwa sudah ada perkembangan.
Yang lebih positif ya.
Bahkan dia sudah tampil.
Di depan publik kan.
Nah, juga saya katakan.
Kalau seandainya misalnya.
Masih katakannya belum.
Tidak bisa terus menerus menunggu.
Ada baiknya didatangkan.
Masih belum bisa.
Insya Allah mungkin dalam minggu ini.
Komnas HAM ya.
Permintaan keterangan itu.
Ini kan dalam rangka.
Mencari kaitan dengan motifnya nanti.
Berkembang juga spekulasi di luar.
Itu ada kaitan dengan.
Isu-isu yang lain.
Untuk sementara Komnas HAM.
Fokus saja kepada isu ini.
Kalau tidak.
Ada kaitan dengan.
Isu politik dan macam macam.
Saya kira itu.
Di luar ranahnya Komnas HAM lah itu.
Tapi kalau isunya
Masih tentang kekerasan seksual.
Itu masih isu hak asasi manusia.
Dan karena itu.
Komnas Perempuan juga.
Untuk bisa lebih.
Yang tidak kalah pentingnya.
Termasuk juga pernah saya katakan.
Itu sejak awal.
Sudah kita katakan.
Harus melalui satu proses.
Yang kita sebut sebagai.
Prinsip fair trial itu.
Hak asasi manusia.
Isu hak asasi yang penting.
Hukum hak asasi manusia.
Jangan sampai ada orang.
Yang tidak semestinya.
Atau yang tidak lakukan.
Atau melebihi proporsinya.
Tugas Komnas salah satunya itu.
Prosedur-prosedur yang dilakukan.
Tahapan-tahapan dilakukan.
Apakah sudah sesuai dengan.
Sudah sesuai dengan standar asasi.
Sebab Komnas dengan.
Polisi itu ada.
Saya tanda tangan tuh.
Makanya tadi Pak Listio kan juga menyebut.
Kerjasama.
Betul.
Tidak boleh ada.
Penyiksaan.
Tidak boleh ada.
Kekerasan dan macam-macam.
Di dalam proses.
Dengan tanggung jawab.
Tidak melanggar hak asasi manusia ya.
Komnas HAM ini menyatakan.
Ada satu kejadian.
Rangkaian kejadian di Magelang.
Yang menjadi satu hal krusial.
Dari kematian Brigadir Yosua ini.
Terkait dengan hal itu?
Sebetulnya itu sudah disampaikan oleh.
Oleh banyak pihak.
Termasuk pengacara kan.
Komnas juga sudah menyebutkan itu.
dan macam macam lah ya
kami sejak awal
Ada fakta pendukungnya.
Tapi bisa jadi.
Ini adalah perbincangan di antara dua orang.
Yang sangat dekat batinnya.
Tempat kejadian perkara ini.
Peristiwa Magelang itu.
Makanya dikenakan pasal 340 itu oleh penyidik itu.
Pembunuhan berencana ya Pak.
Bukan peristiwa yang serta merta terjadi di tempat perkara kan.
Ada penyiapan-penyiapan sebelumnya yang tadi mungkin itu berkait.
Mungkin ya, masih belum pasti juga.
terus di dalam ya pak ya
Berkait dengan informasi yang didapatkan oleh Vera ketika dia bertelpon kepada almarhum.
Satu malam, jadi sekitar tanggal 7 malam.
Pak Taufan, sebelum mengakhiri perbincangan kita.
Atau dialog kita malam hari ini.
Rencananya Komnas HAM ini pada Kamis depan akan memeriksa Ferdy Sambo.
Boleh disampaikan secara singkat apa materi yang secara khusus akan didalami?
Ya, tentu kalau materinya kita nggak bisa sampaikan ya.
Sekarang kita sudah koordinasi.
Mudah-mudahan nanti tidak ada halangan teknis.
Jangan juga nanti misalnya diasumsikan ada halangan yang substantif.
Kami hampir tiap hari WA WA dengan Pak Agung ya.
Tapi kadang-kadang kan misalnya.
Kayak tadi harusnya jam sekian datang.
Petugasnya belum selesai.
Maka dia undur ke siang.
Tiba-tiba juga mereka harus kembali lagi ke markasnya.
Karena melakukan penyidikan.
Tapi bahan-bahan ditinggalkan.
Maka diselesaikan lagi agak sore.
Itu alasan apa ya?
Masalah-masalah teknis lah.
Tetapi selama ini.
Menurut saya bukan tidak ada sama sekali.
Sedikit sekali kendala-kendala itu.
Dan kalau ada kendala-kendala.
Biasanya juga saya akan mendiskusikannya.
Dengan atasan mereka.
Dalam hal ini Pak Mahfud.
Yang juga selalu berkoordinasi dengan kami.
Kita akan tunggu pastinya nanti.
Bagaimana kemudian perkembangan dari kasus ini?
Yang juga menyita perhatian publik.
Dan saya ucapkan terima kasih kepada.
Ketua Komnas HAM Republik Indonesia.
Pak Ahmad Taufan Damanik.
Nanti kalau ada fakta baru lagi.
Kita dialog lagi ya Pak ya.
Pasti dengan CNN Indonesia Connected.
Ya Pak ya.
Baik, terima kasih banyak.
Selamat kembali bertugas.
Sehat selalu Bapak.